Buni Yani terdakwa kasus dugaan pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Menjalani sidang dengan agenda vonis Selasa siang tadi.
Sidang yang berlangsung di Gedung Dinas Perpustakaan dan Kearsipan Kota Bandung.
Tersebut juga dihadiri Amin Rais yang menuntut agar Buniani dibebaskan.
Masa dari alumni Aksi 212 berunjuk rasa menuntut agar terdakwa Buni Yani dibebaskan.
Massa yang berasal dari berbagai daerah seperti Jakarta, Jawa Tengah ini menilai Buni Yani tidak bersalah.
Sekitar 800 personel petugas kepolisian dari anggota Polrestabes Dalmas Polda Jabar.
Serta Brimopolda Jabar dikerahkan untuk mengamankan jalannya sidang ini.
Dalam aksi tersebut, tampak sejumlah tokoh nasional di antaranya Amin Rais.
Dalam orasinya, Amin meminta hakim bijaksana dan membebaskan Buni Yani.
Jika tetap menghukum terdakwa, maka ia akan kembali turun ke jalan meminta keadilan.